Menteri Ekonomi dan Menteri Perindustrian.
Pak Prabowo itu berencana akan membuat klub presiden untuk sebagai sarana komunikasi antara Presiden Pak Prabowo dengan presiden-presiden sebelumnya. Ya, bagus, bagus.
Bagus, bagus. Kalau misalkan jadi seminggu dijadwalkan seminggu sekali atau gimana, Pak? Ya.
Katanya mau minta untuk penyusunan kabinet, menurut Bapak gimana, Pak? Minta.
Bapak Buat penyusunan kabinet, saran Bapak. Apa?
Kabinet itu adalah 100% hak prerogatif presiden.
Kalau usul-usul boleh, tapi itu hak penuh.
Kalau minta saran kan nggak apa-apa.
Kalau minta saran, tapi kalau nggak dimintai saran, ikut-ikutan nimbrung, nah itu yang nggak boleh.